Ya, menghadapi kontestasi Pilpres tanpa petahana, silau politik panggung 2024 tampaknya begitu memukau para elit dan juga kandidat.
Meski Pilpres masih sekitar 3 tahun lagi, namun aromanya mulai tercium saat ini.
Pembicaraan soal konfigurasi koalisi dan juga duet capres-cawapres bahkan sudah muncul di ruang publik.
Kondisi bangsa yang tengah menghadapi pandemi tampaknya tidak membuat ataupun tidak menghambat geliat menuju panggung 2024.
Seperti apa peta 2024 ke depan? Benarkah Pilpres sejatinya sudah dimulai saat ini pemanasannya?
Mari kita akan diskusikan pada malam hari ini dengan tiga narasumber yang sudah bergabung lewat sambungan Zoom.
Ada Mas Nusyirwan Sujono, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Ada Bang Hermawi Taslim, Wasekjen Partai Nasdem.
Dan juga Mas Burhanuddin Muhtadi, Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.
Selamat malam bapak-bapak, apa kabar?
Baik, terima kasih sudah meluangkan waktu pada malam hari ini.
Mas Nusyirwan, Bang Hermawi, dan juga Mas Burhan. Menarik kalau kita membaca kemudian soal 2024.
Meskipun masih jauh tapi sudah mulai tercium aromanya sampai dengan hari ini.
Dari beberapa nama yang kemudian muncul dan kasakusuk koalisi, ini kan sudah mulai masuk ke ruang publik.
Pembicaraan sudah di mana-mana, nama-namanya juga sudah mulai disebut.
Saya mungkin akan ke Bang Hermawi dulu dari Nasdem.
Karena Nasdem biasanya relatif lebih cepat ini Bang Hermawi menentukan.
Siapa capres cawapresnya begitu untuk kandidat di setiap momen pemilu.
Apakah memang kalkulasi itu, Bang Hermawi, sudah dilakukan saat ini?
Untuk siapa yang akan mungkin akan dilirik, mengintip 2024, kemudian mulai menyiapkan nama-nama.
Apakah memang sudah dimulai per hari ini, Bang Hermawi?
Ya, jadi bagi Nasdem perhelatan 2024 itu penting karena menyangkut penentuan kepemimpinan masa depan bangsa.
Bahwa sedang mengalami, sedang menjalani, iya, tapi kehidupan kan harus terus berjalan.
Oleh karena itu, Nasdem terus membangun komunikasi, membangun dialog, melakukan pemetaan-pemetaan di seluruh daerah.
Sampai hari ini sejak kami sudah melakukan rakorwil di 15 provinsi.
Kita lakukan pemetaan-pemetaan, kita lakukan dialog-dialog.
Antar partai tidak hanya dilakukan pusat, tapi juga di beberapa daerah.
Misalnya kemarin di Palu, DPD Nasdem Palu berdialog dengan salah satu partai.
Dan Pak Burhan minggu lalu juga ikut dalam sebuah dialog di Jakarta yang intensif.
Jadi buat Nasdem, pandemi kita akan hadapi, kita akan siasati dengan penuh kehati-hatian.
Dengan penuh kewaspadaan, dengan protokol yang tinggi.
Kehidupan harus tetap berjalan.
Nah, kami menyambut gembira wacana-wacana tentang kepresidenan terbuka lebih awal supaya rakyat ini cerdas.
Semua kita letakkan di atas meja, kita ajak dialog seluruh masyarakat agar masyarakat mengerti dan tidak salah pilih.
Jangan sampai seperti dalam sejumlah pilkada yang menimbulkan penyesalan.
Jadi kita mau rakyat diajak ikut dari awal.
Nah, Nasdem dalam amanat Kongres kedua tahun 2020.
Menegaskan bahwa proses rekrutmen calon presiden akan kita lakukan melalui konvensi.
Nah, seperti apa konvensi itu?
Sekarang kami sedang lakukan dialog dialog, sedang melakukan komunikasi komunikasi intensif.
Baik secara internal maupun dengan jajakan dengan sejumlah.
Karena kita harus realistis dengan posisi 9% itu dia harus berkoalisi.
Harus berkoalisi untuk mengusung satu paket calon.
Jadi Nasdem terus membangun komunikasi, membangun keterbukaan.
Membangun wacana-wacana demi masa depan bangsa yang lebih baik.
Oke, Bang Hermawi, soal strategi apa tentu itu adalah rahasia partai, masing-masing partai politik.
Tapi kan Nasdem ini seperti tadi Anda sampaikan sudah berkeliling ke melihat-lihat ke seluruh daerah.
Apakah pendekatan terhadap kepala kepala daerah menjadi salah satu strategi yang cukup akan digunakan oleh Nasdem?
Untuk bisa mendulang suara atau paling tidak melihat kandidat yang paling potensial?
Jadi konsekuensi sebagai partai politik berkomunikasi dengan kepala daerah itu suatu yang lumrah.
Minggu lalu Pak Burhan hadir, Pak Anies datang di Rakerwil Jakarta.
Tadi pagi Gubernur Maluku Utara ikut membuka Rakorwil Maluku.
Minggu lalu di Jawa Timur Ibu Kofifa hadir.
Itu biasa saja. Dan kita ingin meningkatkan komunikasi intensif, kita ingin mengatakan kepada rakyat.
Kita ini bersahabat, kita ini satu bangsa, bicara tentang kepemimpinan, mari kita rembutkan.
Komunikasi dan pendekatan-pendekatan yang persuasif harus dibangun supaya kekerasan-kekerasan dan anarkisme yang terjadi masa lalu tidak terulang lagi.
Itu yang ingin dicapai oleh Nasdem.
Semakin hari pemilu kita semakin beradab, semakin tinggi kualitasnya dan akan menghasilkan kepemimpinan yang baik diterima oleh semua pihak.
Termasuk misalnya kabarnya juga mendekati Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Tapi dijawabkan nanti Bang Hermawi soal itu.
Saya akan ke Mas Nusirwan dulu.
Wan, kalau kemudian tadi hitung hitungannya Bang Hermawi Taslim ya soal Nasdem karena tidak bisa kemudian mencalonkan sendiri harus koalisi.
Pd Perjuangan kan menjadi satu satunya partai yang kemudian punya peluang besar untuk tidak perlu berkoalisi sebetulnya.
Nah, seberapa dengan modal itu kalkulasi dari PD Perjuangan sejak hari ini sebetulnya bagaimana Mas Nusyirwan?
Karena sudah mulai muncul ya nama-nama dari PDIP yang muncul ke ruang publik untuk potensial di.
2024. Semoga saja suara saya tidak terputus-putus.
Sehingga mendengarkannya juga utuh.
Yang pertama tentu bahwa masing masing partai itu memiliki karakter dan memiliki kondisi yang berbeda beda.
Salah satu tadi sudah disampaikan karena PDI Perjuangan itu satu-satunya yang bisa mengusung sendiri.
Tentu berbeda dengan, mohon maaf, dengan partai yang lain.
Siapan atau katakanlah proses untuk memilih atau katakanlah penentuan yang nanti akan ditentukan langsung sendiri oleh Ibu Ketua Umum Ibu Megawati Soekarno Putri.
Tentu itu lebih leluasa di dalam lihat kondisi nanti pada waktu 2024.
Jadi sah-sah saja.
Masing masing partai wajar kalau mempersiapkan, katakanlah melakukan komunikasi dan sebagainya.
Itu hal hal yang tidak bisa dihindari.
Hanya saja yang perlu dan tidak akan dilupakan oleh teman teman partai yang lain juga.
Bahwa yang mengusung itu nanti kan partai politik.
Maka tentu kalau sampai kepada.
Bahasan personal.
Ya, tentu masing masing partai, baik itu di kami PDI Perjuangan maupun yang lain.
Itu melihat, masing mengevaluasi sampai kepada 3 tahun yang akan datang.
Bagi kami tentu bahwa kita juga perlu melihat, mengevaluasi konsistensi.
Yang saat ini katakanlah.
Koalisi di dalam pemerintahan Pak Jokowi, bagaimana konsistensi dukungan terhadap kebijakan dan sebagainya.
Itu tentu akan menjadi evaluasi.
Kemudian juga kalau katakanlah personal, tentu akan melihat kinerjanya.
Kompetensinya dan sebagai kapasitasnya bagaimana di dalam nanti kalau misalnya.
Di sebuah.
Formulasi formulasi pengajuan nama.
Ini semua tentu akan menjadi bahan pertimbangan bagi kami.
Jadi waktu yang demikian panjang tentu masing masing partai seperti tadi sudah diungkapkan, demikian pula kami.
Meskipun dengan menggunakan protokol kesehatan.
Kabupaten kota baru saja selesai melakukan rapat kerja di seluruh Indonesia.
Demikian pula juga dengan.
provinsi-provinsi di seluruh Indonesia.
Sama melakukan rapat kerja untuk mengevaluasi daerahnya masing-masing setelah melalui proses pilkada yang terjadi pada beberapa waktu yang lalu.
Ini tentu semua dalam rangka konsolidasi di internal partai kami untuk mempersiapkan lebih solidnya menghadapi 2024 yang akan datang.
Menarik Mas Nusyirwan.
ya terima kasih
Yang kita lihat sekarang PD Perjuangan tampaknya sedang mesra-mesranya dengan Partai Gerindra, Mas Nusirwan.
Apakah ini sinyal juga bahwa kira kira konfigurasi itu akan terus terbangun sampai dengan di 2024?
Ya, politik itu dinamis kalau katanya Pak Mas Burhan.
Jadi kalau mesra itu kan kepada siapa pun juga boleh ya.
Tidak.
Tidak ada larangan. Dan.
Tentu semakin banyak yang senang itu akan lebih baik.
Jadi kita lihat saja perkembangan selanjutnya seperti apa.
Dan itu tidak boleh kita juga melarang masing-masing seperti tadi.
Sampaikan dari Bandung datang dari Jakarta datang ke Bandung.
Atau katakanlah sebaliknya.
Yang dari Jakarta ke Surabaya dan sebagainya.
Itu kan sah-sah saja.
Saya harus break dulu ya.
Usai break saya akan ke Mas Burhan.
Seberapa dinamis sebetulnya Mas Burhan untuk 2024 melihat apa yang tengah terjadi saat ini?
Dan kalau kita lihat kan beberapa nama nama yang muncul banyak juga kepala daerah.
Tapi tentu tiketnya mereka tidak punya begitu.
Nah, Anda melihat bergaining politik dari para kepala daerah dengan elektabilitas survei yang tinggi ini.
Apakah cukup besar untuk mereka kemudian potensial dicalonkan di 2024?
Kita bahas segmen berikutnya.
kami akan kembali segera sesaat lagi

Baik, saya langsung ke Mas Burhan.
Mas Burhan, seberapa dinamis sebetulnya melihat apa yang terjadi sekarang?
sebetulnya melihat apa yang terjadi sekarang kalau kita bicara menuju ke dua ribu dua puluh empat
Karena begini, beberapa nama sudah mulai muncul, bahkan sudah mulai genit ke publik dalam tanda kutip.
Partai pun juga sudah mulai melakukan komunikasi komunikasi politik dan terang terangan juga dihadapkan ke publik.
Apakah memang ini sudah masih dinamis atau kita sudah memiliki gambaran?
Akan seperti apa konfigurasi koalisinya, seperti apa kemudian nama-nama yang akan siapa siapa saja yang akan bisa diusung.
Bagaimana Mas Burhan?
Saya kira masih terlalu dini kita semua untuk mengambil kesimpulan bahwa konfigurasi politik sudah terjadi 3 tahun sebelum 2024.
Jadi kalau kita melihat sekarang itu masih pada taraf kegenitan politik yang menyeruak ya.
Dari para calonnya.
Ataupun dari para eksponen partai politik.
Jadi partai politik sendiri masih dalam taraf penjajakan.
Yang saya terlalu cepat buat kita untuk mengambil kesimpulan bahwa terjadi politik.
Karena yang terjadi dalam taraf talent scouting ya untuk partai politik.
Dan saat yang sama juga ada semacam proses pasaran atau testing the water.
Untuk menguji sejauh mana.
Paket yang mereka jual itu diterima atau tidak oleh publik ya.
jadi kalau kita lihat pengalaman dua ribu empat dua ribu sembilan dua ribu tiga belas
2004, 2009, 2013, ketika Pak SBY pertama kali muncul sebagai capres dengan elektabilitas tertinggi.
Itu muncul bulan November 2017.
Jadi 6 bulan sebelum legislatif.
Pak Jokowi pertama itu.
Oktober 2019.
Bulan sebelum pileg.
Bulan April tahun 2000.
Jadi poin saya, kalau kita jadikan potret 2004 dengan mendasarkan dari potret survei hari ini, terlalu jauh.
Apalagi kalau kita lihat konstelasi politik antar capres.
Minimal menurut survei itu yang dominan.
Jadi kalau kita cek nama-nama.

Itu secara statistik.
Signifikan.
Dan kalau kita lihat peringkat pertama, peringkat kedua, peringkat ketiga.
Itu tidak ada yang mencapai tiga digit.
Jadi ini berbeda pertama kali Pak SBY muncul tahun
Begitu juga dengan Pak Jokowi muncul Oktober 2017.
Setelah itu langsung melewati nama-nama besar yang lain dan tidak terkalahkan lagi.
Nah, kalau kita lihat hari ini, jauh, masih ada 3 tahun sebelum 2024.
Dan jadi buat partai politik dalam mengambil kesimpulan berdasarkan elektabilitas partai per hari ini.
Saya kira juga terlalu prematur.
Oke, Mas Burhan, oke secara kalkulasi waktu masih 3 tahun relatif masih cukup panjang.
Tapi mengapa genitnya, genit politiknya sudah dari tahun ini, dari saat ini, Mas Burhan?
Ya, pertama 2024 Pak Jokowi tidak bisa maju lagi.
Sebagai incumbent, beliau tidak punya tiket konstitusional.
Undang-undang dasar sudah menutup pintu.
Kedua, wakil presiden petahana juga tidak terlalu dominan.
Jadi praktis yang kita ingin lihat per hari ini adalah.
Adanya ketidakpastian terkait siapa yang akan melanjutkan tongkat estafeta kepemimpinan Pak Jokowi.
Nah, karena ketidakpastian itu memunculkan macam harapan dan ekspektasi sekian banyak orang.
Orang merasa bisa negara ini, kegenitan muncul di semua lini.
Nah, ini yang membuat rame ya.
Jadi menurut saya wajar juga, menurut saya kita ambil sisi positifnya.
Tadi Hermawi Taslim sudah menyebut sebenarnya.
Jadi ibarat kita memilih pemimpin.
Kan kita serahi ribuan triliun APBN.
Maka sudah selayaknya publik termasuk partai politik menguliti.
Menelanjangi bakal bakal calon pemimpin kita.
Jadi semakin nama itu diungkap,
Semakin baik pula buat publik untuk menguji.
Entah itu stabilitasnya, rekam jejaknya, kompetensinya, integritasnya.
Ini bagus, ibarat ikan mereka hidup dalam akuarium.
Kita lihat sisi positif negatif.
Justru yang rugi adalah kalau pemimpin, apalagi orang nomor satu di republik ini,
Munculnya di injury time.
Itu yang rugi bukan hanya partai, publik juga dirugikan.
Nah, semakin jauh waktu sebelum 2004 tiba.
Kita bisa melihat calon pemimpin kita.
Siapa pun yang bisa lolos dari lubang jarum monitoring dan pengawasan publik.
Menurut saya calon pemimpin yang lolos dari ujian.
Oke, jadi sekarang saatnya publik melihat-lihat, menikmati genit-genit politik para elit, para parpol.
Begitu ya Mas Burhan untuk menuju ke 2024 meskipun masih relatif cukup jauh.
Saya Reinhardt, saya jangan kegenitannya yang ditonjolkan.
Tapi misalnya potensinya.
Teknokratiknya dalam mengatasi persoalan.
Jadi kepala daerah dilihat misalnya apakah mampu mengatasi pandemi atau tidak.
Mampu atau tidak mengatasi dampak ekonomi akibat pandemi atau
Ruang buat kita untuk menguji seberapa capable dan bersih calon pemimpin nasional 2024.
Ya, nah bicara soal kepala daerah.
Bang Hermawi, Nasdem sepertinya sudah terang-terangan juga mengajak Ridwan Kamil misalnya.
Untuk ikut konvensi ya.
Nah, ini apakah ini bagian dari transparansi tadi itu?
Atau memang sudah melihat bahwa kepala daerah punya peluang yang cukup besar untuk bisa diusung?
Dan pesonanya cukup besar untuk bisa mengkalkulasi sampai ke tahun 2024.
Ya, jadi begini Reinhard.
Nasdem sejak awal ingin membuka semua komunikasi.
Ingin membuka semua dialog.
Ingin melihat semua rekam jejak.
Semua orang yang berpotensi.
Dengan Ridwan Kamil itu sejak awal.
Bahkan kalau kita masih ingat.
Pencalonan Ridwan Kamil yang pertama itu justru dari Nasdem.
Ya, secara historisnya ya.
Kita mengajak semua orang.
Semua anak bangsa untuk mempersiapkan diri mengikuti konvensi yang sekarang sedang kita persiapkan.
Jadi saya sependapat dengan Pak Burhan.
Apa yang terjadi ini bagian dari kemeriahan.
Semangat yang baik dari anak bangsa menuju kristalisasi.
2024. Jadi memang terlalu dini untuk menilai.
Dan kemudian juga semua survei survei yang dipresentasikan di media.
Itu juga menjadi bahan evaluasi kita.
Kita terus menggali semua potensi anak bangsa.
Kita ingin memilih pemimpin bangsa, bukan ketua partai.
Jadi bagi Nasdem, kader partai iya.
Tapi tidak tertutup kemungkinan bagi kader-kader di luar partai.
Yang bisa berbuat baik bagi bangsa dan negara.
Dan yang mengembirakan, yang menjadi catatan kami secara khusus adalah.
Semua nama yang dikomunikasikan di publik hari ini sebagian besar dominasi oleh anak muda.
Ini mengembirakan, mengembirakan.
Anak-anak muda yang juga rekam jejaknya terbuka.
Kita tahu kekurangan dan kelebihannya.
Nah, kita berharap depan kristalisasi 2024.
Akan mencerminkan dinamika yang sekarang.
Kami menyambut baik, ini masanya orang muda.
Masanya anak muda untuk terus-menerus mengasah diri menuju kompetisi nasional.
Jadi Nasdem berkomunikasi bukan hanya pada nama-nama yang disebut itu.
Dengan yang lain juga, hanya memang kadang-kadang media tidak melihat.
Nasdem ini semua orang bekerja.
Semua DPP itu, semua stakeholder itu dianjurkan untuk bekerja.
Membangun komunikasi, melaporkan dalam rapat harian.
Kita bedah, kita bedah, dan kita bedah.
Oke, Bang Hermawi.
Ke depan kita ingin mendapatkan bangsa yang terbaik.
Menjadi kepala rumah tangga republik ini 5 tahun ke depan.
Baik, Bang Hermawi, sebelum saya ke Mas Nusirwan.
Dengan menyebut bahwa ini saatnya kaum kaum muda untuk kemudian muncul di kontestasi politik nasional 2024.
Apakah ini juga menjadi tanda bahwa calon calon yang relatif tidak muda lagi.
Tidak akan dilirik oleh Partai Nasdem?
Jadi begini, saya mengatakan proses dinamika yang sekarang didominasi oleh anak muda.
Nah, tentang siapa nanti yang akan di mana Nasdem berlabuh itu on proses berikutnya.
Tetapi kan faktanya sekarang memang banyak muda sedang dielulukan oleh publik dengan segala dinamikanya.
Jadi tetap terlalu pagi untuk mengatakan membuka pintu lalu menutup pintu, belum.
Bukan itu maksudnya.
Tapi ini nuansanya memang seperti itu.
Terlalu pagi tapi sudah mulai mengajak ngajak sejumlah nama untuk konvensi begitu ya Bang Hermawi.
Orang-orang yang kita anggap berpotensi kita ajak untuk ikut serta dalam kompetisi yang namanya konvensi.
Saya ke Mas Nusyirwan.
Mas Nusirwan, saya ingin Mas Nusirwan juga menanggapi nama-nama yang keluar dari PD Perjuangan atau yang beredar di publik ya.
Ada wacana kemudian.
Menghidupkan kembali duet Megawati Prabowo.
Kemudian muncul nama Puan Maharani, Mbak Puan.
Kemudian juga belum lama Mas Ganjar juga secara elektabilitas juga cukup tinggi.
Tanggapan Anda soal nama nama yang itu di publik bagaimana, Mas Nusyirwan?
Ya, tentu kami gembira bahwa kalau dari surveinya Mas Burhan itu mungkin yang produksi dari kader kami cukup cukup.
Jumlahnya daripada satu begitu.
Jadi tentu ini ujian terhadap kinerja yang selama ini dilakukan karena semua itu kan dipantau oleh publik, dipantau oleh rakyat.
Baik dari tinjauan popularitas atau kompetensi atau yang lebih mudah dicerna adalah tingkat kesukaannya gitu ya.
Apakah itu suka dari sisi kerjanya atau apa pun juga.
Tapi tentu itu nanti sekali lagi maka karena tentuannya harus keluar dari suara itu harus atas rekomendasi partai politik.
Kan tidak mungkin maju sendiri-sendiri atas badannya sendiri.
Meskipun ini semua masing-masing itu tampil di film kancah dinamika politik sampai 2024.
Tapi apa pun nanti akhirnya kita harus mengikuti mekanisme sistem demokrasi kita yang berdasarkan apa yang sudah tertulis di dalam ketentuan undang undang.
Ya itu nanti itu akan kita nikmati sampai tahun 2024 nanti munculnya seperti apa.
Sebanyak mungkin yang ada juga pulih begitu.
Hanya kita tidak boleh lupa bahwa kendaraannya tidak bisa jalan sendiri.
Apa namanya, kalau Pak Burhan itu mau jadi calon gitu, bagus, baik.
Tapi kalau tidak ditangkap sama partai politiknya kan ya susah.
Yang kedua, lagi tentu hampir sebagian besar partai politik itu menghendaki bahwa pemimpinnya menjadi calon presiden gitu ya.
Perkiraannya maksimal mungkin hanya tinggal tiga pasangan calon kalau tidak salah gitu ya.
Perkiraan nanti Pak Burhan nanti yang bisa berhitung-hitung itu.
Bahkan yang mungkin yang lebih sangat pada kondisi yang sangat sulit untuk melakukan formulasi politik mungkin hanya tinggal dua begitu ya.
Maka sekian banyak dari ini nanti akan mengerucut sendiri selama sekitar 3 tahun yang akan datang.
Nusirwan belum menjawab kalau kemudian ada nama-nama atau muncul wacana diduetkan kembali Bu Mega dan juga Pak Prabowo Subianto.
Dengan bangunan yang tadi mulai cukup dalam tanda kutip mesra antara PDIP dan Gerindra.
Apakah memang itu salah satu yang dipertimbangkan untuk mulai dilihat, mulai dikalkulasi sejak dini?
Tapi dijawabkan nanti Mas Nusirwan.
Kita break di segmen terakhir dialog, kami akan kembali sesaat lagi.
Saya ke Mas Nusyirwan.
Menanggapi yang kemudian juga muncul adalah wacana kembali Bu Mega dengan Pak Prabowo Subianto.
Seberapa serius kemudian ini meresponnya?
Apakah atau ini kemudian testing the water saja misalnya, Mas Nusirwan?
dua tokoh tersebut tentu
Berkawan lama, hubungan politiknya bukan kemarin sore.
Biasa-biasa saja, tidak.
Hubungan mereka dua cukup baik, tapi juga nanti itu kan sebuah penghargaan dari komunikasi yang sudah terbangun selama ini.
Oke, nah untuk dari PD Perjuangan untuk rekan koalisi katakanlah begitu ya, apa yang menjadi pertimbangan?
Apakah kesamaan platform atau memang dari bangunan koalisi yang sekarang ada itu bisa kemudian dijaga?
Atau bagaimana Mas Nusyirwan melihat kalau kita menuju ke tahun 2024 bangunan koalisi antar partai politik?
Tentu bahwa yang utama kami mengedepankan faktor ideologi.
Kesamaan platform itu penting.
Maka itu menjadi kriteria yang tas lah ya.
Tapi di sisi lain dengan hal yang lain menjadi pertimbangan termasuk perjalanan selama ini dalam pemerintahan kedua Bapak Jokowi.
Itu tadi saya awal saya sudah katakan bahwa itu pertimbangan konsistensi.
Saya kali lagi saya katakan konsistensi sikap di dalam koalisi.
Ini bagaimana, itu pun menjadi hal yang tinjauan yang kami pelajari sampai kami evaluasi sampai nanti tahun 2024.
Oke, ada parpol yang menurut Anda tidak cukup konsisten, Mas Susirwan, dalam koalisi saat ini?
Tentu kalau pertanyaan itu tidak cukup baik kami sampaikan di sini, itu adalah internal kami saja yang mengevaluasi.
Baik, Bang.
Bang Herman.
Mawi, ada tanggapan?
baik bang nia
Atau begini, bagaimana Anda kemudian melihat manuver atau langkah langkah yang juga sudah mulai diambil oleh partai lain?
Katakanlah PDI Perjuangan yang sudah mulai kedekatan itu tadi ya antara PDIP dengan Gerindra yang memang sudah terjalin.
Ya, jadi seperti tadi dikatakan sejak awal, setiap partai itu pasti punya strategi sendiri.
Itu sah sah saja.
Yang menurut saya justru yang diuntungkan dengan berkembangnya wacana capres ini adalah para calon.
Mereka punya waktu yang lebih banyak.
Untuk berkomunikasi dengan partai.
Karena jangan lupa konsentrasi pilpres itu berbeda dengan pilkada.
Pilpres itu hanya satu pintunya, partai.
Tidak ada calon independen.
Jadi ini justru kesempatan buat mereka untuk terus membangun komunikasi.
Dan itulah yang sekarang kita lakukan.
Nah, kalau Nasdem itu kan cair dan terbuka dan mengalir saja, yang pada akhirnya nanti akan ada keputusan sendiri.
Jadi di Nasdem itu seluruh kader diizinkan untuk.
Berbicara sesuai dengan platform partai.
Nanti keputusan akhir itu akan ada dalam rapat tertinggi yang dipimpin oleh Pak Surya Paloh.
Jadi biar saja dinamika ini terus bergulir supaya rakyat ingin tahu banyak para calon.
Segala macam sisinya.
Tidak hanya yang terang benderang di medsos.
Tapi masa lalu dan seterusnya itu diteropong dengan baik.
Agar negara ini, bangsa ini mendapatkan pemimpin yang bagus.
Kita di masa yang akan datang.
Kami menggarisbawahi bagi Nasdem pemilihan presiden adalah pemilihan pelayan republik, bukan pelayan partai.
Jadi dari internal silakan.
Tetapi tidak tertutup kemungkinan juga dari kalangan eksternal kalau dia terbaik.
Itu yang kami garis, yang selalu kami bawahi.
Dan kami mengundang semua orang yang punya niat baik, yang berkeinginan baik terhadap bangsa.
Mencalonkan diri sebagai presiden dan atau calon wakil presiden.
Ini kesempatan terbuka untuk berdialog dengan seluruh lapisan kader Nasdem.
Mulai sekarang sampai seterusnya. Oke.
Mas Nusirwan, istilah pelayan partai, petugas partai yang tadi disinggung oleh Bang Hermawi, saya biasa dengar ada di PD Perjuangan.
Ada tanggapan Mas Nusirwan?
Bung Hermawi menanggapi soal partai itu adalah memang pemahaman kami.
Soal itu nanti Bang Hermawan.
Kayaknya tidak nyaman dengan istilah itu ya tidak masalah.
Jadi tentu juga bahwa di dalam perjalanan demokrasi setiap pemilihan presiden kita bisa lihat setiap periodisasi.
Tidak akan terjadi adanya pasangan yang hanya tunggal berasal dari satu partai.
Itu sekian kali pemilu pasca reformasi, pemilu presiden.
Sekian kali setelah formasi.
Terjadi itu pasangan berasal dari satu partai.
Jadi maka kalau dikatakan bahwa itu akan muncul dari luar itu tampaknya tidak bisa dinafikan.
Itu faktanya demikian.
Karena bagaimanapun juga kan Indonesia demikian luas dengan berbagai karakter budaya dan agama dan sebagainya.
Oke, saya ke Mas Burhan.
Terakhir Mas Burhan.
Genitnya jangan genitnya yang tadi ditonjolkan tadi.
Tapi juga kompetensinya, prestasinya, kira kira begitu ya.
Tapi kan kemudian kita tahu bahwa ujungnya ada di partai politik.
Mungkin ada orang-orang yang kemudian berprestasi atau elektabilitasnya tinggi tapi kemudian tidak punya tiket.
Itu bagaimana, Mas Burhan?
Ada dua hal ya yang menurut saya sangat menentukan proses nominasi.
Pertama adalah terkait dengan
Untuk memenuhi ambang batas.
Pencalonan presiden dan wakil presiden.
Selama ini nggak bisa dinafikan.
Punya tiket partai politik.
Konteks ini hanya PDI Perjuangan.
Yang punya tiket sendiri.
Tanpa harus berkoalisi dengan partai lain bisa maju.
Tapi dalam kasus pilpres belum pernah ada satupun partai.
Yang maju tanpa koalisi dengan partai lain.
Beda misalnya dalam konteks pilkada.
Beberapa wilayah di Bali atau di Jawa Tengah.
Pdi Perjuangan maju.
Koalisi dengan partai lain.
Tapi di Pilpres belum pernah ada presidennya.
Jadi dalam konteks teknis.
Seringkali yang terjadi adalah.
Bukan berdasarkan pilihan.
Dengan pertanyaan Reinhardt tadi.
Meskipun tiket ada di partai politik.
Tapi partai politik di
Belahan dunia mana pun.
Itu selalu ingin ikut rombongan.
Meskipun mereka punya.
Tidak punya.
Untuk memenangkan.
Maka akan dilihat elektabilitas.
Bakal calon presiden.
Jadi seperti PDI Perjuangan misalnya.
Meskipun yang punya remote control.
Tetapi pada akhirnya di.
Mega memberikan tiket itu.
Pada seorang yang namanya Jokowi.
Yang di sisi kedekatan dengan.
Proses pengambilan keputusan partai.
Tapi kenapa Jokowi yang dipakai?
Pun beliau bukan veto player di partai.
Begitu juga nanti 2024.
Jadi slide yang pertama.
Nah, pada titik itu.
Yang bukan orang partai.
Itu merasa punya.
Ketua umum partai politik.
Potensi untuk memenangkan.
Nah, ini saya kira.
Apalagi dalam konteks.
Karena siapa pun bisa bermimpi.
Untuk mendapatkan tiket.
Nah, pertarungannya dua lapis.
Meyakinkan elit partai.
Terutama ketua umum.
Sebagai veto player.
Setelah dapat tiket.
Bagaimana memenangkan hati pemilih.
Tapi dalam rangka.
Hati ketua umum.
Juga menjadi ukuran.
Nah, ini saya kira yang.
Tapi juga kompetensi.
Publik yang sedemikian luas.
Mungkin agak terlalu complicated ya.
Memikirkan rekam jejak.
Masih ada waktu 3 tahun.
Supaya masyarakat tidak sekedar melihat faktor popularitas.
Tapi juga kapasitas kompetensi dan.
Mas Burhan, dilihat dari petanya saat ini.
Kalau tadi Anda katakan.
Elektabilitas juga menjadi salah satu faktor penentu.
Kepala kepala daerah yang saat ini relatif.
Selalu ada di urutan atas.
Itu juga punya peluang yang memang cukup besar.
Di partai politik.
Atau bukan ketua umum?
Memang masih ada peluang.
Ini juga harus dicek.
Karena waktunya masih 3 tahun.
Ada beberapa kepala daerah yang.
DKI Jakarta.
Mas Anies sudah selesai.
Nah, tentu harus dicek.
Apakah setelah beliau selesai?
Bagi kepala daerah.
Di Provinsi DKI Jakarta.
Kemudian ada ganja.
Ada Ridwan Kamil.
Yang masa jabatannya habis.
Makanya kepala daerah ini.
Mereka nggak menjabat.
Apakah mereka kreatif?
Dalam menciptakan panggung.
Dalam rangka memelihara.
Elektabilitas yang cukup.
Sehingga bisa memikat hati.
Jadi sambil kita.
Munculnya ke ruang publik.
Kita cermati baik-baik.
Sejak saat ini.
Sambil kita menunggu.
Membangun komunikasi politik.
dengan partai partai yang lain
Untuk 3 tahun ke depan.
Kita akan terus.
Bagaimana kemudian proses
tiga tahun kedepan
Terima kasih banyak.
Terima kasih untuk diskusi.
Yang sangat menarik.
Pada malam hari ini.
Hari ini memantau proses.
Untuk pelaku transportasi.
Newscast akan segera kembali.